Cerita dalam bahasa Indonesia.
Pada suatu waktu, seorang penjahit dan pembuat sepatu memutuskan untuk meninggalkan desa mereka.
Dan pergi ke kota untuk mendapatkan keberuntungan yang lebih baik.
Seperti yang kalian lihat, mereka berdua sangat berbeda satu sama lain.
Maukah kau menghentikan suara mengerikan itu?
Seolah-olah binatang buas ini tidak cukup buruk.
Tenanglah saudaraku, menjadi ceria dan menyanyi akan membuat perjalanan kita lebih singkat.
Lagu-lagu tidak membuat perjalanan lebih singkat, mereka hanya membuatnya lebih menyebalkan.
Kau hanya lelah saja.
Ini, minumlah air ini. Ini akan membuatmu merasa lebih baik.
Airnya tidak dingin sama sekali. Mengerikan.
Dan setelah 1 atau 2 hari berjalan, mereka mencapai sebuah kota kecil di mana mereka memutuskan untuk mencoba keberuntungan mereka.
kota kota kota
Karena sang penjahit lincah dan ramah, orang-orang mendatanginya.
Sementara pembuat sepatu yang pemarah dan kesal itu hampir tidak menarik pelanggan.
kota kota kota
Ini, buatkan aku kemeja dengan ini.
Tuan. Ah, warna yang bagus. Kemeja dengan warna ini.

Kasih. Bisa.
Ini selesai besok? Oh, tentu saja, Tuan. Besok.
Mejanya akan selesai. Kau akan.

Sepatu baru.
Bisakah kau menyiapkannya untuk besok? Dengan kaki.
Seburuk dan tidak berbentuk seperti itu, aku akan butuh sepanjang malam untuk menyiapkan sepatunya besok.
Jangan khawatir, Nyonya, aku akan menyiapkan pakaianmu dalam 2 hari.
Dan ini adalah renda terindah yang pernah aku lihat.
Oh, kau sungguh pria yang menyenangkan.
Ini ambillah uang mukanya.
Koin berdenting di dompet penjahit, sementara hampir tidak ada orang yang datang pada pembuat sepatu.
Pembuat sepatu melihat ini dan menjadi iri pada penjahit.
Segera, sudah waktunya bagi mereka untuk meninggalkan kota lagi.
Ayo temanku, sekarang saatnya kita untuk pergi.
Iya, mudah bagimu untuk mengatakan itu.
Namun sayang, kemalanganku mengikuti ke mana pun aku pergi.
Ah, nasib datang dan pergi, teman.
Mungkin kau akan menemukan keberuntungan yang lebih baik di kota berikutnya.
Aku akan membeli roti dan makanan untuk perjalanan kita.
Kupikir kita harus membawa makanan untuk 7 hari.
Tidak, kota berikutnya dapat dicapai dalam 2 hari.
Ada jalan pintas yang pernah aku dengar.
Bagaimana jika kita tidak menemukan jalan pintas?
Kita harus mengambil rute yang lebih panjang yang akan membawa kita 7 hari.
Ya, aku memilih untuk percaya pada yang terbaik.
Jadi kita akan membawa roti untuk 7 hari.
Untukmu dan roti untuk 2 hari untukku.
Jadi, penjahit itu dengan murah hati mengeluarkan uang untuk membuat sepatu juga.
Dan mereka berdua pergi ke kota berikutnya.
Mereka berjalan jauh dan menemukan bahwa mereka telah melewatkan jalan pintas.
Dan sekarang mereka harus melakukan perjalanan jauh ke kota.
Karena penjahit itu hanya membawa roti untuk 2 hari, maka makanannya sudah habis.
Ah, itu adalah roti terakhirku, teman.
Aku bilang kita mungkin akan tersesat, tapi kau tidak mendengarkanku, iya kan?
Hutan akan menjaga kita, teman.
Ayo, kita harus melanjutkan perjalanan.
Mereka berjalan selama 2 hari lagi.
Dan selama 2 hari itu, pembuat sepatu itu dengan sepenuh hati memakan rotinya.
Sementara penjahit itu tidak punya apa-apa.
Penjahit menjadi lelah dan lapar.

dan akhirnya memindahkannya
dan akhirnya memindahkannya
dan akhirnya memindahkannya
dan akhirnya memindahkannya
Akhirnya meminta.
dan akhirnya memindahkannya
dan akhirnya memindahkannya
dan akhirnya memindahkannya
menurutku itu adalah cara pembuat sepatu
Bisakah kau berbagi roti denganku?
Aku sangat kelaparan.
Aku belum makan sepotong roti selama 2 hari terakhir.
Dan kau punya banyak roti.
Membaginya denganmu, kemudian aku merasa kelaparan.
Kau seharusnya punya roti sendiri saat kau bisa. Saudaraku, aku akan kelaparan jika aku tidak makan. Aku membagikan kekayaan.
Padamu, apa kau tidak bisa?
Memberikan sepotong roti untukku?
Oh, jadi kau pikir
Hanya karena kau beruntung?
Berikan aku semua kekayaanmu.
Dan kau akan dapat memiliki beberapa.
Apa? Aku yang.
Membelikan roti itu.
Lalu mengapa kau tidak membeli lagi?
Di hutan ini.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Ini dia, roti untukmu.
Ini terlalu sedikit.
Terimalah itu atau tidak.
Jumlah roti yang diberikan pembuat.
Sepatu kepada penjahit itu terlalu sedikit.
Bahkan untuk memuaskan rasa lapar.
Seekor burung, sehingga penjahit.
Itu masih kelaparan. Dia menjadi.
Mengigau, lemah, dan juga lelah.
Sore itu, dia merasa.
Pusing dan akhirnya jatuh ke tanah.
Yang egois dan kejam itu.
Hanya berjalan menuju kota.
Setelah beberapa jam.
Penjahit itu kembali sadar.
Dan mendengar dua burung berbicara.
Kita melihat apa yang pembuat sepatu.
Jahat itu lakukan kepadamu, teman?
Tapi kehidupan selalu membantu.
Yang baik dan murah hati.
Makan apel ini.
Dan semua kelelahanmu akan hilang.
Dan kemudian lanjutkan ke timur.
Itu adalah jalan menuju kota besar.
Untuk sampai ke sana seharusnya.
Memerlukan waktu 2 hari.
Terima kasih banyak ya.
Kelelahan si penjahit menghilang.
Segera setelah dia memakan gigitan.
Pertama buah apel.
Dan segera dia dalam perjalanan.
Ke kota lagi.
Tetapi dia segera menjadi lapar lagi.
Karena meskipun dia memiliki apel.
Manusia membutuhkan lebih dari itu.
Untuk bertahan hidup.
Tetapi apel membuatnya kuat.
Dan dia melihat bebek di kolam.
Dia menangkap salah satu dari mereka.
Oh, bebek, aku sangat kelaparan.
Aku sekarang harus memasakmu.
Oh, tolong jangan lakukan itu.
Aku mempunyai anak dan juga keluarga.
Kalau kau memasak.
aku akan memasakmu
aku akan memasakmu
Laparmu akan terpuaskan.
Hanya untuk beberapa jam saja.
Ibu mereka seumur hidupnya.
Oh, lapar seperti ini.
Aku rasa tidak akan menyebabkan.
Begitu banyak rasa sakit.
Baiklah, bebek kecil.
Aku akan membiarkanmu pergi.
Terima kasih, manusia.
Aku berjanji bahwa aku akan mengembalikan.
Kebaikanmu dan membantumu.
Ketika saatnya tiba.
Itu adalah pemikiran yang hebat.
Penjahit yang masih lapar itu.
Dan akhirnya dia tiba di sarang madu.
Itu seharusnya memuaskan.
Rasa laparku sebentar.
Oh, tolong jangan hancurkan rumah kami.
Kami membutuhkan waktu yang.
Sangat lama untuk membangunnya.
Aku butuh makan.
Madu kami akan memuaskan rasa laparmu.
Hanya untuk beberapa jam saja.
Berminggu-minggu untuk membangun kembali sarang kami.
Tidak akan aku ganggu rumahmu.
Terima kasih manusia.
Aku berjanji bahwa.
Aku akan mengembalikan kebaikanmu.
Dan membantumu ketika saatnya tiba nanti.
Itu adalah pemikiran yang hebat.
Penjahit itu terus berjalan.
Dia menyulam beberapa baju.
Untuk istri pedagang.
Dan dibayar dengan baik.
Ia memberi makan dirinya sendiri.
Dan mendirikan toko di kota.
Segera, sifatnya yang riang gembira.
Lincah dan baik.
Membuat pelanggan berbondong bondong datang ke sana.
Dan ia menjadi penjahit paling populer di kota itu.
Ia menjadi sangat populer.
Sehingga ia ditunjuk sebagai penjahit kerajaan.
Untuk sang raja.
tapi kehidupan kadang kadang tidak berhasil
Bisa berubah dengan aneh.
Dan seperti penjahit yang ditunjuk sebagai penjahit kerajaan.
Pembuat sepatu juga telah menjadi.
Pembuat sepatu kerajaan.
Dan seperti biasa.
Dia cemburu pada si penjahit.
Jubah yang sangat indah.
Mengapa kau tidak membuatkanku
Sepatu baru agar bisa cocok.
Dengan jubah ini.
Aku ingin sepatunya.
Tampak megah seperti jubahnya.
Tentu saja, Yang Mulia.
Semakin merasa cemburu pada penjahit.
Karena raja sepertinya.
Lebih menyukai penjahit itu daripadanya.
Jadi dia menyusun rencana.
Untuk menyingkirkan penjahit.
Jahitan penjahit ini benar-benar bagus.
Bahwa semua kebaikanmu.
Tidak baik baginya.
Telah berbicara yang tidak sopan.
Itu adalah tentang Anda.
Dan istana ini.
Benarkah apa yang dia katakan?
Yang hilang dari kakek Anda.
Oh ya, mahkota itu.
Dan aku berharap bisa menemukannya.
Dan membawanya kembali.
Ya, aku mendengar.
Bahwa ia akan membawa mahkota.
Kembali dalam 24 jam.
Membanggakan pusaka kerajaan.
Panggil dia segera.
Aku mendengar bahwa.
Kau mengklaim telah mengembalikan.
Kau pria yang baik.
Dan aku pikir kau tidak akan.
Karenanya, aku bersedia memberimu kesempatan.
Bawakan aku mahkotanya.
Dalam 24 jam ke depan.
Dan jika kau tidak bisa.
Kau harus meninggalkan kota ini.
Penjahit itu tahu.
Ini adalah tugas yang mustahil.
Dia bahkan tidak tahu.
Seperti apa mahkota itu.
Sedihnya dia mengemasi barang barangnya.
Dan meninggalkan kota.
Dia harus melakukan perjalanan.
Melalui hutan lagi untuk mencapai kota berikutnya.
Dia datang ke kolam tempat.
Dia bertemu dengan bebek.
Dan duduk di sana untuk beristirahat.
Telah berubah lagi.
Dan aku harus meninggalkan kota ini dengan segera.
Mengapa? Apa yang terjadi?
Penjahit itu memberitahu.
Ya, itu telah berada di dasar kolam ini.
Selama beberapa dekade.
Kakek raja telah berhenti di sini.
Untuk minum air.
Dan secara tidak sengaja menjatuhkan mahkotanya di sini.
Bisakah kau beritahu aku?
Jadi seluruh keluarga bebek.
Merunduk di bawah air.
Dan mengambil mahkota kerajaan.
Penjahit itu berterima kasih pada bebek itu.
Dan bergegas kembali ke istana.
Raja sangat senang.
Dan pembuat sepatu itu.
Bahkan menjadi lebih iri.
Dia segera memikirkan rencana lain.
Untuk mengusir penjahit itu.
Dia telah menemukan mahkotanya.
Tetapi sejak saat itu.
Semakin meningkat, Yang Mulia.
Apa yang dia katakan sekarang?
Dia bukan hanya seorang penjahit.
Tetapi juga seorang pematung.
Dia dapat membuat.
Patung seluruh istana ini.
Dari lilin setiap kamar.
Setiap pilar, setiap paku.
Seperti yang ada di istana.
Yang aslinya ini.
Dan dia bisa melakukan.
Itu dalam 24 jam.
Ya, penjahit itu adalah pria.
Yang memiliki banyak bakat.
Panggil dia segera.
Baiklah, Yang Mulia.
Kau bisa membuat model yang bagus.
Dari istana kita ini.
Yang mulia, aku tidak.
Ya, kau punya dua.

Membuat modelnya siap.
Dan jika bahkan.
Paku atau satu jendela hilang.
Kau harus meninggalkan.
Baiklah, Yang Mulia.
Berpikir bahwa kali ini tidak ada.
Bantuan untuk itu.
Dia mengemasi barang-barangnya dan meninggalkan.
Kota. Dia pergi ke.
Hutan ketika dia mendengar suara.
Penjahit berbalik dan melihat.
Melayang di sekitarnya adalah Ratu Lebah.
Penjahit itu memberitahu.
Segalanya tentang model lilin.
Apakah hanya itu? Pulanglah.
Manusia, pulanglah dan istirahatlah.
Lebah-lebahku dan aku.
Akan segera menyiapkan modelnya.
Akhirnya penjahit pulang dan lebah-lebah.
Itu terbang ke istana.
Memperhatikan setiap jendela, setiap.
Pilar dan paku di atasnya.
Dan pada pagi hari.
Mereka membuat replika yang
Persis sama dan memberikannya kepada.
Si penjahit. Penjahit menyerahkannya.
Ya ampun, ini.
Indah sekali. Bagus.
Apa yang harus kau katakan tentang ini?
Temanku, apakah kau masih mengatakan
Penjahit itu berbangga karena.
Aku, yang mulia.
Ya, aku bertanya-tanya.
Pria macam apa yang meremehkan
Orang lain di belakang mereka.
Kau telah cemburu.
Pada penjahit dan itulah.
Sebabnya kau meninggalkan dia.
Untuk kelaparan di hutan.
Aku adalah raja.
Dan itu adalah urusanku untuk mengetahui.
Penjahit ini telah.
Diikuti dan makhluk hutan.
Memang benar, hidup.
Mengganjar siapa yang baik.
Dan juga mengganjar siapa.
Kau adalah pembuat sepatu yang jahat.
Dan egois. Kau tidak.
Memiliki tempat di kerajaanku.
Atau di istanaku.
Tidak bisakah Anda memaafkannya?
Dan itulah sebabnya aku belum memasukkannya.
Ke penjara karena mencoba membuatmu.
Kelaparan. Tapi dia.
Tidak akan tinggal di kerajaanku.
Dalam satu jam dan kau penjahit.
Aku bangga memiliki warga.
Negara sepertimu di kerajaanku.
Dan kau akan tetap tinggal di sini.
Dengan nyaman dan mewah sampai.
Akhirnya, karena kebaikan yang telah ia lakukan.
Hidup dengan kebahagiaan.
Dan rasa hormat selama sisa hidupnya.
Dan untuk hal-hal buruk yang ia lakukan.
Pembuat sepatu harus meninggalkan kota.
Dan tidak ada yang pernah mendengarnya lagi.